Dengan Olimpiade Tokyo 2020 tiba di Indonesia beberapa waktu lalu dan pada pagi ini.
Kontingen Olimpiade Tokyo 2020 akan diterima Presiden Joko Widodo di halaman Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Kontingen Indonesia kembali ke tanah air dengan membawa 5 keping medali yang terdiri dari satu emas,
1 perak dan 3 perunggu. Kita akan langsung bergabung ke Istana Kepresidenan Bogor.
Untuk mengikuti jalannya acara tersebut.
Yang ikut di Olimpiade Tokyo yang baru saja selesai.
Para pelatih dan teristimewa para atlet sekalian.
Puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa pada pagi hari ini.
Bapak Presiden berkenan menerima kontingen Indonesia.
Perwakilan dari para atlet dan pelatih.
Untuk itu, atas nama kontingen kami menyampaikan terima kasih atas perkenan Bapak Presiden.
Perlu kami laporkan bahwa sebagaimana yang kami sudah sampaikan kepada Bapak Presiden.
Bahwa kita mengirimkan 28 atlet dan 26 ofisial dan mengikuti 8 cabang olahraga.
Ini bulu tangkis, angkat besi, panahan, atletik, selancar, menembak, dayung, dan rowing.
Dari perolehan yang didapatkan, kita mendapatkan satu emas dari ganda putri bulu tangkis.
Yakni pasangan Greysia Polii dan Apriani Rahayu.
Selanjutnya, kontingen Indonesia mendapatkan perak yang diperoleh dari Eko Yuli Irawan.
Kelas 61 kg.
Kemudian perunggu yang diperoleh oleh pebulu tangkis tunggal putra.
Kemudian medali perunggu dari cabang angkat besi.
Yakni diperoleh oleh Windy Cantika Aisa.
Kelas 49 kg.
Dan Rahmat Erwin Abdullah.
Kelas 73 kg.
Selanjutnya, mohon perkenan Bapak Presiden untuk memberikan arahan.
Sekaligus apresiasi kepada para atlet dan pelatih kontingen Indonesia.
Demikian laporan kami.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, marilah kita simak bersama.
Pengarahan Presiden Republik Indonesia.
Dilanjutkan pemberian bonus dan apresiasi dari Presiden Republik Indonesia.
Kepada perwakilan atlet dan pelatih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati Menteri Pemuda dan Olahraga.
Yang saya hormati Ketua Umum KOI.
Yang saya hormati Chief de Mission kontingen Indonesia.
Yang saya hormati Ketua Umum PBSI, Bapak Agung Firman.
Tadi saya enggak melihat Pak.
Karena maskernya penuh tadi. Mohon maaf.
Maaf. Para atlet, para pelatih.
dan beranjakan sukses dan maju terhadap
Alhamdulillah.
Saudara telah tiba kembali.
ketua umum kebajikan indonesia
Sehat dan selamat.
Dan saya beserta seluruh rakyat sangat bangga atas perjuangan, atas kerja keras yang telah
Saudara-saudara lakukan di Tokyo dan sangat mengapresiasi hasil medali yang telah diraih.
Tadi sudah disampaikan oleh Pak Menpora.
Dan saya juga ingin mengucapkan.
Sekali lagi selamat kepada para peraih medali, baik emas, perunggu maupun perak.
Dan juga terima kasih kepada seluruh atlet, para pelatih, para ofisial, para pendamping.
Dan juga Chief de Mission, Duta Besar Republik Indonesia untuk Kerajaan Jepang juga.
Serta berbagai pihak.
Yang telah mensukseskan perhelatan besar ini.
Dan juga terima kasih atas medali emas yang diberikan oleh bulu tangkis ganda putri.
Ini melanjutkan tradisi medali emas Indonesia di Olimpiade dari cabang bulu tangkis.
Sekali lagi selamat kepada para juara medali emas yang diraih oleh ganda putri.
Greysia Polii dan Apri Liani Rahayu.
Kemudian medali perak oleh Pak Eko Yuli Irawan di angkat besi putra kelas 61 kilo.
Dan juga 3 medali perunggu yang masing-masing diraih oleh Anthony Ginting di tunggal putra bulu tangkis.
Windy Cantika di angkat besi putri kelas 49 kilo.
Dan juga Rahmat Erwin Abdullah dari angkat besi putra kelas 73 kilo.
Dan atas prestasi yang saudara-saudara raih, pemerintah memberikan penghargaan berupa bonus.
Tapi mungkin angkanya tidak perlu saya sebut, apakah perlu saya sebut?
Karena situasinya pandemi. Tapi enggak apa-apa ya, saya sebut ya.
Jadi untuk peraih medali emas 5,5 miliar rupiah.
Kemudian peraih medali perak 2,5 miliar rupiah.
Kemudian peraih medali perunggu 1,5 miliar rupiah.
Bonus juga diberikan kepada para pelatih, kemudian juga para atlet non peraih medali juga diberikan.
Keras, terus berprestasi dan memberikan yang terbaik bagi bangsa dan negara. Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini. Terima kasih, saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selanjutnya pemberian bonus dan apresiasi dari Presiden Republik Indonesia kepada para atlet dan pelatih.
Pertama, kepada para atlet peraih medali emas.
Saudari Greysia Polii dan Saudari Apriliani Rahayu dari cabang bulu tangkis.
Ganda putri. Menerima senilai 5 miliar 500 juta rupiah.
Kedua, atlet peraih medali perak.
Saudara Eko Yuli Irawan dari cabang angkat besi 61 kg.
Menerima senilai 2 miliar 500 juta rupiah.
Ketiga, kepada para atlet peraih medali perunggu.
Yang pertama, Saudara Anthony Sinisuka Ginting dari cabang bulu tangkis Tunggal Putra.
Kedua, Saudari Windy Santika Aisyah dari cabang angkat besi putri 49 kg.
Yang ketiga, Saudara Rahmat Erwin Abdullan dari cabang olahraga angkat besi 73 kg.
Masing-masing menerima senilai 1 miliar 500 juta rupiah.
Dan juga kepada para atlet yang ikut berjuang di Olimpiade Tokyo 2020.
Bonus dan apresiasi dari Bapak Presiden.
Begitupun juga kepada para pelatih atlet peraih medali emas, perak, dan perunggu.
Serta seluruh pelatih para atlet Olimpiade Tokyo 2020.
Menerima bonus dan apresiasi dari Presiden Republik Indonesia.
Selanjutnya, pemberian ucapan selamat oleh Presiden Republik Indonesia.
Kepada seluruh perwakilan atlet dan pelatih.
Didampingi oleh Menteri Pemuda dan Olahraga.
Serta Chief de Mission Kontingen Indonesia.
Baik, saat ini Presiden Joko Widodo didampingi oleh Menteri Pemuda dan Olahraga.
Zainuddin Amali juga Chief de Mission dari Olimpiade Tokyo 2020 kontingen Indonesia.
Rosan Roeslani memberikan ucapan selamat kepada para kontingen atlet Indonesia di Olimpiade Tokyo.
Yang berbahagia.
Demikian acara.
Pada pagi hari ini selesai.
Selanjutnya, Presiden Republik Indonesia berkenan meninggalkan tempat acara.
Ya, dan sedikit merecap pada Olimpiade Tokyo 2020, kontingen Olimpiade Indonesia.
Ini mendapatkan satu medali emas, satu medali perak, dan tiga medali perunggu.
Di mana medali emas didapatkan oleh bulu tangkis nomor ganda putri.
Yang disumbangkan oleh ganda putri Greysia Polii dan Apriani Rahayu.
Kemudian.
Medali perunggu didapatkan juga oleh pebulu tangkis Indonesia.
Dalam nomor tunggal putra, yaitu Anthony Sinisuka Ginting.
Dan kemudian medali perak dicapai oleh Eko Yuli Irawan.
Pada cabang olahraga angkat besi.
Dan atlet Indonesia di cabang angkat besi lainnya juga mendapatkan medali perunggu.
Yaitu yang pertama ada Windy Cantika Aisah.
Dan juga medali perunggu selanjutnya didapatkan oleh Rapat Erwin Abdullah.
Presiden Joko Widodo pada saat menerima kembali para kontingen Olimpiade Tokyo 2020.
Atlet Indonesia di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat juga mengatakan.
Bahwa para kontingen yang mendapatkan medali.
Menyumbangkan medali bagi Indonesia mendapatkan bonus dan apresiasi.
Bonus dan apresiasi tersebut di antaranya untuk peraih medali emas sebesar 5,5 miliar rupiah.
Kemudian peraih medali perak sebesar 2,5 miliar rupiah.
Dan peraih medali perunggu sebesar 1,5 miliar rupiah. Selain itu bonus.
Apresiasi juga diberikan kepada seluruh kontingen.
Atlet dan juga para pendamping yang ikut di Olimpiade Tokyo.
Dan saat ini Indonesia ada di urutan ke-55 di Olimpiade Tokyo 2020.
Menurun dibandingkan peringkat sebelumnya di peringkat 46.